Pur, jangan ngebut atuh. Saya takut.
Biar cepet, udah mau maghrib.
Kamu marah ya gara gara saya minjem duit kamu buat bayar tukang urut.
Kalau diam, kamu bener-bener marah ya?
Kayak udah diatur. Diatur gimana, Beh? Ya diatur, Tat. Jadi bisa buka puasa bareng.
Buka puasanya cuma timun suri sama bihun doang nih.
Lu cari ngapa sih? Ya sono beli kolak.
Pasti udah enakan.
Udah enakan, Bang.
Tapi belum sempurna nih.
Udah, Bang, udah enakan.
Udah gak berasa sakit kayak tadi.
Kalau hari ini nggak ada masalah.
Besok pagi lo bisa sembuh kayak semula.
Lu gak percaya?
Saya manggil teman saya dulu, Bang.
Lu masih inget nggak?
Kapan terakhir kali kita buka puasa bareng?
Waktu itu kita masih SMP.
Kita buka puasa bareng di masjid.
Terus gimana ini, Tat?
Kan bisa dibagi empat.
Kayak bagi jatah makan anak TK.
Sumpah gua kagak.
Cukup gua mah.
Jangan ngebut atuh.
Udah mau maghrib.
Kamu marah ya?
Gara-gara saya minjem duit kamu.
Buat bayar tukang urut.
Kamu bener-bener marah ya?
Aduh.
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum

Bang.
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
Aduh.
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihung heal

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
Kenapa Kang Tisna?
Udah setelah berapa kali?
Udah lebih dari 10 kali.
Insya Allah pasti nyala.
Jalan sepi, para cupu belum ada kelihatan lubang hidungnya.
Kang, tukang ojeknya nggak ada ya?
Gak ada, Mbak.
Lagi pada tidur keles.

benda yang pistol
Yang, ada telepon. Iya.
Eh, Ranti, apa kabar?
Biasa lagi nyapu rumah.
Sore ini kelas kita waktu SMA.
Buka puasa bareng.
Kok dadakan sih?
Oh gitu.
Insya Allah ya.
Nanti sore teman-teman sekelas Tati.
Mau ngadain buka bareng.
Iya, gue udah dengar.
Jadi tadi boleh pergi, Bang?
Ntar lo ketemu lagi no.
Sama si Adam.
Ya enggak lah, Bang.
Adam kan gak sekelas sama Tati.
Abang buka aja di rumah emak.
Sudah nongol, berarti curhat sudah bisa dimulai. WK WK WK.
Cuy, aku mau curhat dong, cuy. Curhat apa? Gini, cuy, selama bulan puasa kan aku nggak bisa jualan, cuy.
Masa aku curhatnya nunggu pinggang kamu sembuh baru bisa curhat? Sebelum lu berangkat, lu masak dulu buat abang terbuka. Abang mau dibikinin apa?
Kolak aja deh. Kalau cuman kolak banyak yang jual, Tati nggak usah masakin. Nah, lo masak aja, tapi
Buat makan habis bukanya. Ya. Pepes ikan sama pepes ayam, ya. Ya, kalau gitu tadi harus ke warung. Sip.
Cuman segini sih, Tati cuma bisa masakin pepes tahu buat abang.